rina ulang dari yang menurut kami merupakan istri dari kota buslemen masih berada di ruang
Bagaimana kondisinya untuk hari ini? Apakah Anda sudah mendapatkan informasi? Ya, saat ini memang kondisi Rina Wulandari yang notabene merupakan istri dari Kopda Muslimin masih berada di ruang ICU Rumah Sakit Kariadi Semarang. Disebutkan oleh tim dokter dari Rumah Sakit Tentara kemarin.
Kondisi Rina ini berangsur membaik. Terakhir pada Senin lalu, Rina menjalani operasi kedua.
Dari limpa yang dideritanya karena terkena terjangan peluru. Pada tembakan pertama ini.
Peluru sempat menembus perutnya hingga proyektilnya pun keluar, dan sedangkan tembakan kedua proyektil.
Ini bersarang di organ perut Rina, Daniel. Oke, baik. Untuk sementara terima kasih Damar.
Sinuko, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung dari Kendal, Jawa Tengah.